Presiden Joko Widodo menargetkan sebelum Lebaran harga daging sapi bisa turun menjadi Rp80.000 per kilogram.
Menurut Presiden Jokowi, harga daging sapi di negara tetangga masih lebih murah jika dibandingkan dengan Indonesia.
Hal ini disampaikan Jokowi dalam sambutannya saat membuka Konvensi Nasional Indonesia Berkemajuan di Universitas Muhammadiyah Yogyakarta.
Menurut Jokowi, mahalnya harga daging di Indonesia saat ini di antaranya karena biaya logistik yang tinggi.
Bongkar muat kapal yang bisa mencapai 7 hingga 21 hari membuat harga jual ke masyarakat tinggi.
Padahal di Malaysia, proses bongkar muat kapal hanya memakan waktu 2 hari, di Singapura bahkan hanya 1 hari.
Jokowi menyatakan sudah mengecek invoice dan packing list harga daging sapi di dua negara tetangga itu.
Di Malaysia dan Singapura harga daging sapi sampai ke tangan konsumen di kisaran Rp50.000 hingga Rp55.000. Beserta seluruh jajaran pengurus PP Muhammadiyah.
Sementara di Indonesia bisa mencapai Rp130.000 per kilogram.
Kira-kira 3 minggu yang lalu saya perintahkan kepada menteri, caranya saya tidak mau tahu.
Tapi saya minta sebelum Lebaran, harga daging harus di bawah 80.